Bandara Internasional Soekarno-Hatta Tangerang, Banten pun masih tetap dipadati oleh penumpang yang ingin terbang.
Nah, untuk mengetahui situasi terkini pada H+3 Lebaran, saat ini sudah ada Dea Intan Kartika di Bandara Soekarno-Hatta.
Selamat pagi Dea, apakah di H+3 hari ini masih terlihat penumpukan calon penumpang di Bandara Soekarno-Hatta?
Selamat pagi Joy, pantauan kami dari Bandar Udara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Penumpukan calon penumpang sudah tidak terlihat lagi.
Kami memantau di sejumlah terminal seperti Terminal 1A, 1B, dan 1C.
Memang terlihat calon penumpang sudah mulai masuk ke dalam check-in area.
Namun tidak terlihat antrian yang panjang seperti kita lihat pada beberapa waktu yang lalu.
Joy, dari informasi yang kami terima memang diprediksi hari ini akan ada penurunan jumlah penumpang.
Yang berangkat dari Bandar Udara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten.
Jika pada hari kemarin tercatat total sekitar lebih dari 190 ribu penumpang yang akan berangkat dari Bandara Soekarno-Hatta ini.
Hari ini diperkirakan lebih sedikit dari pukul 4 hingga 7 pagi waktu Indonesia Barat.
Tadi tercatat sudah ada 6.093 penumpang yang diberangkatkan menuju ke sejumlah destinasi favorit.
Jika pada H-7 hingga H-2 kemarin destinasi favorit seperti Surabaya, kemudian
Yogyakarta, Surakarta, Semarang, ada juga Medan dan juga Denpasar.
Ini merupakan kota-kota yang merupakan kampung halaman dari para calon penumpang.
Namun pada H+3 ini, Joy, mereka memiliki tujuan berbeda.
Kebanyakan dari mereka, Joy, selain mereka juga ada yang masih ingin pulang kampung.
Seperti itu mereka juga ada yang bertujuan untuk berlibur.
Salah satu destinasi yang dituju oleh para calon penumpang ini adalah Denpasar.
Kita tahu Denpasar banyak juga tempat-tempat wisata sehingga mereka menghabiskan waktu libur Hari Raya Idul Fitri ini.
Hingga tanggal 3 Juli 2017 ini di Kota Denpasar, ada juga di kota-kota di Sulawesi, Joy.
Memang jika kita melihat dari pantauan kami di sini, Joy, memang tidak ada yang berbeda dari sudut pandang keamanan di sini.
Keamanan di sini masih terlihat.
Cukup ketat. Kami melihat ada petugas kepolisian, kemudian juga ada prajurit TNI.
Dan ada personil-personil dari Angkasa Pura II yang selalu siap untuk bisa memberikan informasi.
Dan juga penjagaan terhadap titik-titik vital, salah satunya adalah di Bandara Soekarno-Hatta.
Sedikit berbincang soal arus lalu lintas di Bandar Udara Soekarno-Hatta.
Ini di H+3 ini, Joy, terlihat lebih lengang dibandingkan pada hari-hari kemarin.
Tadi kami sempat melakukan perjalanan, Joy, dari arah tengah kota Jakarta.
Yaitu tepatnya dari arah Jakarta Selatan menuju ke Terminal 1.
Dan memang kami hanya memerlukan waktu dengan waktu 20 menit saja.
Jika pada beberapa waktu yang lalu ada kelihatan ada kemacetan.
Bisa menghabiskan waktu 1 hingga 1,5 jam.
Namun untuk hari ini suasana lalu lintas di sekitar Bandar Udara Soekarno-Hatta
Tangerang, Banten ini terlihat cukup lancar.
Dan untuk prediksi puncak arus balik diprediksi akan jatuh.
Pada H+6 atau pada tanggal 2 Juli 2017 mendatang.
Ya, terima kasih atas laporan Anda, Dea Intan Kartika.
Yang berada di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.